Mengurai kemacetan di dalam kota.
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta memulai proyek revitalisasi Jembatan Semanggi.
Bayangkan Semanggi yang sudah begitu aja sudah macet, ini akan direvitalisasi jembatan.
Ya, semoga revitalisasi membuat kemacetan terurai tentunya, Budi.
Peletakan batu pertama dilakukan pagi tadi, proyek ini diharapkan bisa mengatasi kemacetan.
Yang kerap terjadi di Jalan Sudirman dan Gatot Subroto.
Berikut laporan Gitami Ningrum.
Satu lagi proyek infrastruktur akan berlangsung di DKI Jakarta 8 April ini.
Menjadi momentum dimulainya pembangunan jembatan layang Semanggi.
Atau revitalisasi jembatan layang Semanggi.
Nah, inilah dia, di sini akan dimulai pertama kali proyek tersebut.
Dan pukul 10 waktu Indonesia Barat, Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama.
Meresmikan proyek ini, peletakan batu pertama yang di mana nantinya.
Jembatan layang ini akan dibuat berbentuk melingkar.
Dengan panjang 1 km yang bertujuan untuk mengurai kemacetan.
Dari arah Bundaran HI menuju Cawang maupun dari Slipi menuju ke Bundaran HI.
Proyek ini akan berlangsung kurang lebih selama 15 bulan.
Itu berarti sekitar tahun 2017 proyek ini baru akan selesai.
Selama pembangunan proyek nanti akan ada beberapa titik yang jalannya dipersempit.
Dan juga ada beberapa titik, 4 titik ini nantinya ada jalur cepat.
Yang juga akan ditutup.
Nanti pada tahun 2017 jalan yang sudah jadi, jembatan layang Sembagi ini sudah jadi.
Akan berbentuk melingkar seperti ini.
Jadi bagi Anda yang dari arah Grogol menuju Blok M dan dari arah Cawang menuju Thamrin,
Sudah bisa menggunakan jalan layang Semanggi yang saat ini tengah dikerjakan.
Untuk proyek ini sendiri biaya yang dikeluarkan adalah 331 miliar.
Yang bersumber dari PT Mori Company.
Dan nantinya proyek ini juga
Akan dikerjakan oleh PT Wika sebagai pemenang tender.
Kita berharap proyek ini benar-benar bisa berjalan dengan lancar.
Dan nantinya dapat berfungsi sebagaimana semestinya.
Yaitu mengurai kemacetan di wilayah Semanggi.
Gita Miningrum, Jakarta.